Kalau begitu deh.
Mau sahur di mana kek, mau makan apa kek, yang penting jangan lupa niatnya.
Iya tuh, masa puasa seharian lupa niat sama juga bohong.
Ya udah kalau gitu.
Makasih ya, Mang Ojo ya.
Yuk. Assalamualaikum, Ji.
Waalaikumsalam.
Hari pertama.
Sahur untuk.
Hari pertama.
Alhamdulillah dipertemukan semua.
Keluarga kita kumpul semua di sini ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Udah.
Biar Rom nggak puasa, tapi Ro bersyukur bisa nemenin semua.
Di sini yang besok bakal puasa. Biar puasanya nanti jadi berkah buat kita semua, Mak. Ya, Bang ya.
Tapi nemenin orang buat sahur, dapat berkahnya dari Allah.
Udah, sebelum kita makan sahur, kita baca doa dulu.
Nawaitu sauma godin an adai fardi syahri Ramadana.
Nggak makan lo, Rob?
Pemerintah aja ngelarang.
Lagi sedih aja.